Tania fokus. Tante bukan kayak gitu.
Aku emang nggak sengaja ngelihat Pak Firman hampir jatuh tadi.
Ya aku tolongin.
Sekalian aku bantuin beresin uang yang berserakan.
Ya uang buat pencangkokan jantungnya Aida, Tante.
Dokter bilang kan Aida itu butuh donor jantung.
Kalau enggak, Aida bisa nggak selamat.
Kalau uang untuk
Cangkok dantung itu pasti banyak dong uangnya.
Ya banyak, Tante.
Tadi Pak Firman bilang kalau dia itu habis minjem uang.
Juta sih lebih kali.
Belum dimasukin ke bank aja.
Di rumah bapaknya Aida itu sekarang tersimpan uang ratusan juta dong.
Semua utangku pasti kebayar lunas.
Makanya aku minta deh sama Tante.
Jangan jahatin Aida ya, Tante.
Udah San, sekarang kamu mandi sana.
Aku harus cari cara untuk mengambil uang itu.
Ya udah pokoknya makan aja deh.
Ini masakan semua spesial aku buatin buat kamu sama Mbak Firman.
Dan Bapak terharu sekali kamu sangat perhatian sama Aida.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu juga nggak usah khawatir.
Sebenarnya Bapak sudah mendapatkan uang itu.
Uang untuk biaya pencangkokan jantung kamu.
Bapak dapat uang dari mana?
Bapak jual warung peninggalan dari kakek ya, Pak?
Kan Aida bilang sama Bapak, jangan dijual, Pak.
Ya, Pak, kalau warungnya dijual, Bondan kerja di mana dong?
Masa Bondan perlu jadi bos sih, Kak Riza?
Bondan, kamu tidak perlu khawatir.
Kamu juga tidak perlu khawatir.
Warung itu tidak Bapak jual.
Bapak hanya menjaminkan saja supaya Bapak dapat pinjaman uang itu.
Bapak berhutang.
Ya ampun, Pak.
Ya sudahlah, sudahlah.
Kalau soal bayar membayar biar Bapak yang memikirkan nantinya.
Yang penting, warung itu masih punya kita.
Dan kita pasti bisa mendapatkan uang dari warung itu.
Nanti kita bayar cicilannya.
Yang penting buat Bapak, kamu bisa selamat.
Maafin Aida ya, Pak.
Aida hanya bisa ngerepotin Bapak.
Kamu tidak perlu minta maaf sama Bapak.
Rasanya Bapak tidak mungkin bisa memaafkan diri Bapak sendiri.
Kalau Bapak tidak bisa menjaga kamu.
Kamu ingat pesan terakhir ibu kamu.
Papa harus menjaga kamu.
Papa harus bisa.
Kamu jangan ikut sedih.
Nanti Bapak juga jadi sedih.
Sekarang kita makan makanannya Bu.
bapak makan ya
bapak makan ya
Ini kan jendela kamarnya Firman.
Uang yang Aksan ceritain pasti disimpan di kamarnya.
Dan ini kan udah larut malam, Firman pasti udah tidur.